Presiden Joko Widodo melantik Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa dan Emil Elistianto Dardak pada Rabu sore di Istana Negara.
keduanya dilantik untuk masa jabatan dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Pelantikan dilakukan setelah masa jabatan gubernur dan wakil gubernur Soekarwo dan Saifullah Yusuf berakhir pada Selasa 12 Februari kemarin.
Pasangan Kofifa dan Emil Dardak yang merupakan Bupati Trenggalek itu keluar sebagai pemenang Pilkada Jatim mengalahkan Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno.
Kemenangan itu diperoleh Khofifah setelah ia berlaga untuk ketiga kalinya di Pilkada Jawa Timur dan melepaskan jabatannya sebagai Menteri Sosial di Kabinet Kerja.